Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil akan mengajukan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB tingkat provinsi ke Kementerian Kesehatan.
Hal tersebut merupakan kesepakatan dalam rapat koordinasi bersama Bupati dan Wali Kota dari 17 daerah yang belum melakukan PSBB di Jawa Barat.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyebut pembatasan sosial berskala besar atau PSBB tingkat provinsi merupakan kebutuhan di Jawa Barat.
Untuk mempermudah birokrasi, pengajuan PSBB tingkat provinsi akan dilakukan melalui satu surat saja, yaitu dari Kepala Gugus Tugas Percepatan Penanggulangan COVID-19 Jawa Barat.
Jika disetujui Kementerian Kesehatan, rencananya PSBB tingkat Provinsi Jawa Barat akan mulai diterapkan pada Rabu 6 Mei.

bahwa psbb provinsi menjadi kebutuhan juga memudahkan birokrasi sehingga cukup satu surat dari kepala gugus tugas provinsi
Simpulkan pertama, kita menyepakati bahwa PSBB provinsi menjadi kebutuhan, juga memudahkan birokrasi sehingga cukup satu surat dari Kepala Gugus Tugas Provinsi. Bupati, PSBB di kota kabupaten Bapak Ibu semua itu akan dimulai di hari Rabu depan. Saya mulai dari
Selain mengajukan PSBB Jabar, Ridwan Kamil juga memaparkan hasil evaluasi pembatasan sosial berskala besar atau PSBB di wilayah Bodebek.
Dari hasil evaluasi terlihat angka pertumbuhan kasus positif COVID-19 di kedua zona tersebut cenderung stabil.
Sementara mobilitas sosial masyarakat cenderung tidak mengalami perubahan.